Langsung terhubung dengan Pangdam 3 Siliwangi, Mayjen TNI Hadi Prasojo melalui sambungan telepon.
Selamat pagi Pak Maijen TNI Prasojo.
Selamat pagi, Mas Reinhardt.
Baik Pak, ini bagaimana kronologis awal kerusuhan terjadi di Lapas Banceuy hingga akhirnya menyebabkan kebakaran di sana?
Suasana sekarang sudah kondusif.
Sudah pemadam kebakaran juga sudah bergerak dan sudah dalam keadaan aman sekarang. Untuk peristiwanya tadi pagi jam 7 pas dilaksanakan apel pagi itu langsung menyerbu pintu depan untuk minta dibukakan.
Tetapi pegawai lapas minta bantuan ke Polda dengan kami langsung dari tempat dan damkar.
Yang kebakar sekarang cuma masalah perkantorannya aja, untuk di belakang untuk tempat dia tidak terbakar.
Tidak membakar itu.
Ada dua mobil di tadi ambulan sama satu kendaraan yang ikut terbakar.
Baik, Pak Hadi, apa sebenarnya penyebab dari kerusuhan ini, Pak?
Jadi kerusuhan itu kemarin siang sore ada napi binaan melemparkan bungkusan ke dalam.
Setelah lalu diusut. Setelah diusut, lalu yang dicurigai menerima itu dimasukkan sel khusus.
Nah, tadi malam jam 12 gantung diri.
Dari situ beredar isu-isu yang menghasut napi yang lainnya, sehingga pagi tadi dia melakukan anarkis.
Baik, Pak Hadi, ini kebakaran.
Cukup parah terjadi saat atau sebelum terjadi kerusuhan.
Apakah tidak ada petugas dari pihak lapas di sana yang bersiaga untuk mengantisipasi hingga tidak terjadi kebakaran yang cukup parah ini, Pak?
Ada, sebetulnya ada.
Cuma memang antara petugas lapas dengan napinya tidak seimbang.
Dan yang dibakar cuma itu.
Jadi perkantorannya aja.
Untuk tempat dia sama ruang makan sama itu tidak dibakar.
Baik, jadi saat ini kondisi di Lapas Banceuy.
Sudah kondusif begitu, Pak Hadi?
Kondusif, kondusif sudah.
Sudah kondusif, sudah aman.
Tinggal untuk pembersihan-pembersihan saja.
Kondusif dalam arti saat ini posisi dari para narapidana ini apakah di tempat yang aman atau mereka semua sudah ditempatkan kembali ke sel mereka?
Kembali ke sel mereka masing-masing sekarang.
Sudah di share mereka masing-masing.
Petugas juga sudah siap.
Kita nggak ada ini karena memang tidak ada perlawanan.
Sudah aman, sudah kondusif.
Tidak ada korban jiwa berarti, Pak Adi?
Korban jiwa nggak ada.
Terkait ada napi yang tewas gantung diri ini sebenarnya bagaimana bisa sampai ditemukan dan memicu terjadinya kerusuhan di Lapas Banceuy?
Ini masih dalam penyelidikan ya untuk bagaimana napi ini jam 12 gantung diri di sel khusus.
Jadi dari pihak lapas tadi kita tanya memang.
Yang dicurigai melempar mungkin jenis sabu.
Kemarin bungkusnya ada, tetapi barangnya mungkin sudah dimasukkan ke toilet gitu.
Jadi melempar jenis sabu begitu Pak Hadi?
Barang kira-kira diperkirakan diprediksi dari lapas itu sabu.
Tetapi setelah diusut dicurigai dua orang ini digeledah di kamarnya, itu yang ada cuma bungkusnya aja, untuk barangnya nggak ada.
Mungkin dan masukkan ke toilet gitu.
Pak Adi, Nggak ketularan.
Pak Hadi, saat ini kalau dilihat dari bagaimana terjadinya kebakaran dan juga kerusuhan di Lapas Bancai ini, bagaimana saat ini para narapidana, kondisi mereka berarti sudah ditempatkan kembali lagi ke sel mereka begitu ya Pak ya?
Dia baik-baik.
Nggak ada perlawanan juga baik-baik juga.
Anu kondusif kok.
Kerjasama dengan kita juga baik.
Untuk area mana saja Pak yang terbakar di Lapas Bancai ini?
Jadi kantor saja yang terbakar.
Jadi untuk sel mereka nggak ada yang kebakar.
Jadi cuma perkantoran di depan itu yang kebakar.
Saat ini penanganan masih terus berlangsung atau adakah pihak-pihak dari narapidana yang diduga menjadi provokator dalam aksi ini, apakah sudah diamankan, Pak Hadi?
Ini untuk menenteramkan dia dulu sambil kita bersih-bersih.
Jadi pihak kepolisian akan mengusut ini nanti.
Pak Hadi, ini mengingat kerusuhan yang cukup besar, kebakaran.
Terjadi di sebuah lembaga permasyarakatan.
Begitu, bagaimana evaluasi dari pihak terkait ini, Pak?
Dan bagaimana langkah ke depannya untuk agar hal ini tidak kembali terjadi?
Evaluasinya sebetulnya ini bermula memang dari bandar ya.
Jadi mungkin kalau yang bandar-bandar itu mungkin harus dilepas dari tempat-tempat yang begini-begini.
Karena ini ulahnya ulah bandar gitu.
Jadi kalau memang ada hukuman mati itu ya setuju langsung dieksekusi.
Saja, tidak perlu diperlambat-lambat lagi gitu.
Karena ini nanti akan menjalar ke mana-mana seperti ini mungkin ke depannya ya.
Jadi paling tidak saat ini kondisi di Banceuy sudah kondusif begitu Pak Adi.
Pangdam 3 Siliwangi, Maijen TNI Hadi Prasojo.